Yang mendekat atau bahkan meskipun mereka belum mengumumkan capres sudah ada partai-partai yang mendekat.
Norma yang bicara mengenai bahwa harta kekayaan yang tidak wajar itu dapat dipidana.
Badan Kebijakan Pembangunan Kesehatan Kementerian Kesehatan bersama Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia.
Kebetulan Popnas, mungkin Bang Jali lihat postur segala macem, akhirnya gue dipanggil tuh seleksi gitu sama Bang Jali sebenarnya tadinya.
Kalau Selasa dari jam 11 sampai jam setengah satu.